Kamu takut diserang lagi oleh Malampir lewat mimpi?
Iya, walaupun hanya mimpi, tapi rasa sakitnya terasa nyata.
Saya seperti benar-benar menghadapi kematian, Gusti Ratu.
Apa gurumu tidak pernah mengajarkan kepadamu tentang kekuatan Tuhanmu?
Karena dia siluman jahat.
Lihat, dia menculik seorang gadis.
Gadis itu pasti akan dijadikan sebagai budak.
Sama seperti kita dulu.
Kita harus membebaskan gadis itu.
Baiklah kalau begitu, kita harus atur rencana.
Baik, aku akan lepaskan kamu.
Asal kamu jangan melawan dan jangan kabur. Bagaimana?
Hei, dasar makhluk jelek.
emangnya kamu pikir aku ini budak kamu
Aku sedang dalam perjalanan penting, cepat lepaskan aku. Nyawa.
cepat lepaskan aku
Berisik.
Nah, kalau begini kan aman.
Dia nggak cerewet lagi.
Bagaimana jika Surotani bisa menemukan Larasati, Bopo?
Dia pasti akan membawanya lagi ke rumah ini.
Semua rencanaku bisa hancur berantakan.
Aku tidak mau dia bisa menginjakkan kaki lagi di rumah ini.
Itu urusan kecil, Bestari.
Kalau memang itu yang kamu mau.
Bopo akan lakukan.
Bopo akan bikin Larasati tidak akan pernah kembali ke rumah ini.
Bahkan ke dunia ini selamanya.
Aku berharap hawa murni yang aku berikan bisa membuat kekuatanmu segera pulih.
Terima kasih, Gusti Ratu.
Kenapa wajahmu masih terlihat cemas?
Aku kurang tidur, Gusti.
Kamu takut diserang lagi oleh Malampir lewat mimpi?
Walaupun hanya mimpi.
Tapi rasa sakitnya terasa nyata.
Benar-benar menghadapi kematian, Gusti Ratu.
Apa gurumu tidak pernah mengajarkan kepadamu?
Tentang kekuatan Tuhanmu.
Kamu takut diserang lagi oleh Malampir lewat mimpi?
Walaupun hanya mimpi.
Tapi rasa sakitnya terasa nyata.
Benar-benar menghadapi kematian, Gusti Ratu.
Apa gurumu tidak pernah mengajarkan kepadamu?
Tentang kekuatan Tuhanmu.
Maafkan aku, Gusti Ratu.
Seharusnya aku mohon.
Dan memasrahkan diri kepada Allah.
Sehingga aku tidak perlu dihantui rasa takut.
Walau dia menyerangmu lewat mimpi.
Tapi itu cuma dalam mimpimu.
Kamulah raja di alam mimpimu sendiri.
Jangan biarkan Mak Lampir yang mengaturmu.
Maka kamu akan menang.
Kalau kamu tidak makan.
Kalau kamu sakit.
Nanti aku akan bersedih, sayang.
Kalau aku bersedih.
Dasar Mardika bodoh.
Aku kan menotok dia.
Pantas saja dia tidak bisa bicara.
Dasar kamu makhluk jelek.
Kamu tidak tahu aku sedang dalam perjalanan penting.
Ya, seseorang dalam pundakku lepaskan.
Paman Badrika jelek.
Bokongnya kayak bebek.
Dasar kera kecil.
Kalau kutangkap.
Akan kucabuti bulumu.
Hah? Rasakan kau monyet kecil. Jatuh deh.
Hehehehe
Tangkap kamu. Belum tentu, Paman.
Aduh.
Aku ngantuk sekali.
Mungkin sekarang Mak.
Lampir sedang melancarkan serangannya lagi.
Aku berlindung padamu, ya Allah.
Engkau Zat yang Maha Agung.
Tempat bergantung seluruh makhluk di jagat raya ini.
Aku mohon padamu ya Allah.
Dari segala makhluk pendengki di bumi ini.